Terima kasih Anda masih bersama kami. Kita ke kasus konten pornografi Kebaya Merah.
Polda Jawa Timur yang melakukan penyelidikan menemukan fakta baru.
Dari hasil pemeriksaan barang bukti harddisk milik pelaku,
Ada 92 video dan 100 foto yang dibuat oleh pelaku.
Polisi memastikan pelaku pemeran video porno kebaya merah ACS dan AH.
Membuat konten pornografi bukan karena iseng, melainkan menjadi produsen.
Ini terbukti dari pemeriksaan cakram keras atau hard disk milik pelaku.
Ditemukan 92 video porno dengan berbagai judul.
Serta 100 foto yang mayoritas adalah pelaku.
Produksi konten pornografi dilakukan pelaku.
Sebagian besar di dalam kamar hotel dengan tema yang berbeda-beda.
Saat ini polisi juga akan mengusut adanya tersangka lain dalam produksi video ini.
Sejauh ini pelaku juga mengaku sebagian konten pornografi yang dibuat.
Telah dijual melalui jejaring internet.
Akibat perbuatannya, kedua pelaku dijerat dengan Undang-Undang ITE.
Serta pasal 8.
Undang-Undang Nomor 44 Tahun 2008 tentang pornografi.
Dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara. Penyitaan BB elektronik hard disk dari tersangka ACH dan AH dan menemukan sekitar 92 pak video porno dan 100 foto nude. Pemeriksaan, mereka mengatakan pengambilan gambar ini dilakukan oleh mereka berdua. Tapi nanti coba kita kembangkan kemungkinan adakah orang lain yang ikut berperan dalam pembuatan film.